Non kenapa, Non?
Aduh, aku benar-benar nggak enak sama Om Wisnu.
Kalau dia pulang nanti.
Pokoknya aku harus minta maaf.
Sama dia.
Aduh, Amira, kamu ke mana aja?
Lihat nih, lihat nih, lihat nih, Amira.
Foto kamu sama Arman kan?
Ibu udah cetakin.
Ya ampun, Ibu, ini foto aku sama Arman.
Nih, satu kamu taruh di dompet ya.
Ibu, jangan deh Bu, nanti Armannya lihat gimana?
Aduh, nggak apa-apa.
Kamu masukin ke dompet kamu satu ya.
Tadi aku dengar di luar.
Nama Arman disebut-sebut.
Nih, lihat Mas.
Fotonya Arman sama Amira.
Barusan saya cetakin.
Serasi banget kan?
Sama sekali enggak.
Ngapain sih kamu pakai cetak-cetak foto itu segala?
Mereka berdua itu nggak ada cocok-cocoknya.
Gak pantas mereka itu difoto.
Mas Wisnu kok ngomongnya seperti itu sih?
Harusnya kan Mas Wisnu tuh seneng.
Kalau mereka itu belum ada hubungan apa-apa.
Nggak usah difoto berdua-duaan dulu lah.
Nanti disangkanya si Amira itu terlalu ngejar-ngejar.
Kalau Amira disangka begitu? Mau?
Ya nggak mungkin kayak gitu lah, Mas.
Lagian kan Arman itu kan anak yang baik.
Nggak mungkin dong dia punya pikiran seperti itu.
Mas sudah makan siang belum?
Saya siapin dulu ya.
Cinta aku ke Arman cuma bertepuk sebelah tangan.
Ya, tapi nggak apa-apa kan?
Paling nggak aku punya kenang-kenangan sama Arman.
Man, boleh kan aku simpan foto kamu?
Aku masih penasaran sama kata-kata Wisnu mengenai Prabu.
Apa betul Prabu mendekati
Amira itu untuk menghancurkan keluargaku.
Rizky kira-kira tahu sesuatu nggak ya?
Gimana Pak kabarnya Pak?
Kebetulan kan kita.
Udah lama nggak ketemu sejak.
Udah, nggak usah dibahas.
Semuanya udah lewat.
Saya ke sini ada yang saya ingin tanyain sama kamu.
Ada apa, Pak?
Saya lihat kan kamu deket sama.
Amira.
Gimana hidupnya dia sekarang?

Dia gak pernah cerita sesuatu sama kamu.
Mengenai hidupnya atau dia punya kesulitan?
Sebaiknya aku jangan kasih tahu dulu ke Rizky.
Kalau sebetulnya ingatanku sudah kembali.
Aku kan tidak tahu persis gimana hubungannya dia sama Amira.
Ya, saya udah lama aja gak ketemu Amira.
Terakhir ketemu saat dia nolong saya setelah saya lepas dari sekapan mama kamu.
Saya nggak tahu lagi kabarnya bagaimana.
Ya hanya ingin tahu aja kok.
Ya, Amira sih baik-baik aja, Pak.
Kebetulan.
Kebetulan emang dia lagi kerja sama saya.
Ya, untuk nganter-nganter saya gitulah.
Belakangan ini saya lihat dia dekat sekali dengan Pak Prabu Wijaya.
Apa nggak ada yang mencurigakan tentang kedekatan mereka?
Pak Prabu emang kelihatannya emang deket sama Amira sih.
Dan sejauh ini emang baik-baik aja juga, Pak.
Pak Prabu saya nggak begitu tahu banyak, Pak.
Karena saya lihat Pak Prabu orangnya emang kurang jelas ya.
Baik atau enggak.
Iya, itu yang jadi beban pikiran saya.
Saya takut Prabu Wijaya itu punya niat buruk sama Amira.
Bapak yakin, Pak?
Papa nggak ingat sesuatu tentang Amira.
Enggak sama sekali.
Ya, Amira sudah baik sama saya.
Jadi saya nggak mau dia disakiti sama siapa-siapa.
Saya permisi ya.
Iya Pak, sama-sama.
Aku aneh banget ya, Man.
Baru ngeliat tisu aja.
Mungkin aku lebih aneh, Non.
Semua hal pasti mengingatkan aku sama Non.
Aku jadi ingat.
Waktu Rizky nolongin aku.
Waktu Kak Mesya nyuruh aku ngelap sepatunya.
Dan mungkin sejak itu aku suka sama Rizky, Ma.
Ternyata udah selama itu ya.
Tapi selama ini perasaan aku nggak terbalas, Man.
Rizky sama sekali nggak perhatian sama aku.
Dan aku udah berusaha untuk gak menyukai Rizky lagi.
Tapi
kamu udah pernah berdua
Man.
Kamu udah pernah belum ngerasain patah hati?
Kalau bisa jangan ya, Man.
Karena rasanya patah hati itu.
Sakit banget, Man.
Aku tahu rasanya, Non.
Dan udah sejak lama aku ngerasain hal itu.
Karena dari dulu aku udah tahu perasaan aku sama Non.
Itu gak akan pernah kesampaian.
Dan terutama saat ini.
Saat mendengar Non ngomongin Rizky seperti ini.
Non nggak boleh putus asa dulu, Non.
Aku yakin Tuhan pasti akan ngasih yang terbaik buat Non.
Lebih baik sekarang Non hapus air mata Non.
Karena aku nggak mau ngeliat air mata Non yang begitu berharga.
Itu dibuang sia-sia.
Iya, Man, kamu benar.